Seorang petugas kebun binatang Gembira Loka Yogyakarta dibekuk polisi karena menggelapkan uang jatah makan harimau senilai ratusan juta rupiah.
Sage, warga Imogiri, Bantul, Yogyakarta yang dilaporkan pengelola kebun binatang Gembira Loka diduga menggelapkan dana jatah makan 5 ekor harimau koleksi kebun binatang.
Karyawan yang sudah 8 tahun bekerja ini mengakui hanya memberikan 5 kg daging dari jatah seharusnya yaitu 17 kg.
Dari aksi yang dilakukan sejak Juni 2015 hingga Februari 2016 ini, setiap minggu pelaku mengantongi 3 juta rupiah.
Total uang yang dikorupsi mencapai 90 juta rupiah dan digunakan untuk kredit mobil dan dua sepeda motor.